Kita ke sepak bola nasional. Persib Bandung memperkenalkan tiga pemain baru yang akan menjadi andalan mereka mengarungi musim kompetisi 2000.
Dua pemain baru Persib Bandung berstatus pemain asing. Mereka adalah Bojan Malisic asal Serbia dan In Kyun Oh asal Korea Selatan.
Sementara satu lagi merupakan pemain naturalisasi Victor Igbonefo.
Perekrutan ketiga pemain ini tidak lepas dari rekomendasi pelatih baru Persib Roberto Carlos Mario Gomez.
Ketiganya pun akan langsung diandalkan saat Persib tampil di turnamen pramusim Piala Presiden 2019.
Selain Persib Bandung, PSM Makassar juga memperkenalkan pemain asing baru mereka, Bruce Djite, striker asal Australia ini sebelumnya bermain untuk klub Korea Selatan Suwon FC. Ini pemain naturalisasi di Australia, berpaspor Australia, dan hari di sini menandatangani kontrak bersama kita.
Bruce akan mengisi jatah pemain asing PSM yang sebelumnya sudah melepas Pavel Purishkin.
Bruce Djite mengaku mengenal sepak bola Indonesia dari
Pemain naturalisasi timnas Indonesia, Sergio Van Dijk, keduanya sempat bermain bersama di klub Australia Adelaide United.
Tim promosi Liga 1 Indonesia PSMS Medan memperkuat skuad mereka dengan mendatangkan pemain asing asal Uzbekistan Golum Uranov.
Pemain yang berposisi sebagai pemain bertahan ini sudah mengikuti sesi latihan bersama skuad PSMS yang dipimpin langsung oleh sang pelatih Jajang Nurjaman.
Selain Gollum, manajemen PSMS masih berencana mendatangkan dua pemain asing lagi sebelum tampil di ajang Piala Presiden.